Kamu ngeluarin anggota KTA? KTA? Hah? Kamu ngeluarin KTA kamu?
Pengguna jalan mengaku-ngaku sebagai anggota dan mengeluarkan KTA.
Petugas Polda Metro Jaya menangkap pengemudi minibus yang mengaku sebagai anggota Mabes Polri di Tol Kuningan, Jakarta Selatan yang videonya viral di media sosial.
Dalam video tersebut, pengemudi bersikeras mengaku anggota kepolisian saat hendak diperiksa surat kendaraannya.
Ngomong aja langsung. Izin ya Pak, ini dia mengeluarkan KTA, Pak.
Ya, tapi dia mengeluarkan KTA, nunjukin KTA sama saya, Pak.
Dari hasil pemeriksaan, pengemudi berinisial AHH ternyata merupakan pekerja swasta.
Motif pelaku mengaku sebagai anggota Mabes Polri hanya untuk bebas dari pemeriksaan saat berkendara.
Kartu anggota kepolisian milik AHH juga ternyata palsu yang diberi seharga 2 juta rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kamu ngeluarin KTA.
Pengguna jalan mengaku-ngaku sebagai anggota dan.